Tak hanya dikenal sebagai seorang ulama yang moderat.
Buya Syafi'i juga seorang sejarawan.
Selama 27 tahun ia mengajar sejarah Asia Tenggara.
Dan filsafat sejarah di IKIP Yogyakarta.
Sebagai intelektual dan akademisi.
Buya Syafi'i juga banyak menulis buku terkait Islam.
Namun nama Buya Syafi'i tak lepas dari sorotan.
Ketika ia menyatakan pembelaannya.
Terhadap Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dalam kasus penistaan agama.
Sebagai tokoh yang menggalakkan toleransi di Indonesia.
Buya Syafi'i ingin menilai secara adil.
Dan ingin mengembalikan citra Islam yang damai.
Menurutnya toleransi sangat penting dan perlu di Indonesia.
Dengan masyarakat yang majemuk.
Dalam bukunya yang berjudul Islam dan Politik,
Teori belah bambu, masa demokrasi terpimpin.
Sampai 1965, Buya Syafi'i menulis Sebuah Bangsa.
Dapat mengalami kehancuran bila toleransi sosial.
Agama, dan budaya tidak mantap.
Ia pun menjadi sosok ulama panutan dan inspiratif.
Dalam menjaga, melestarikan, dan membumikan toleransi.